Lagi diurus sama Randy sama Vera.
Soalnya kan.
Sekarang istirahat aja.
Istirahat aja. Jangan tinggalin mama lagi ya. Promise me. Janji ya.
Saya coba telepon dokter dulu deh.
Untuk tanya kondisi mama.
Sepertinya mama butuh pendamping.
Saya di sini nggak ke mana-mana kok.
Mau telepon sebentar boleh?
Mau telepon di luar dulu sebentar.
Kamu istirahat ya.
Gak lama kok.
Kok Felix nggak angkat-angkat juga ya?
Sebenarnya apa yang terjadi?
Saya coba telepon rumah sakit.
Yang membawa ambulan tadi.
Saya mau nanya nomor drivernya.
Asisten pribadi dari Pak Aldebaran Alfahri.
Suami dari Ibu Andini Karisma Putri.
Saya ingin menanyakan.
Mobil ambulans yang.
Ke rumah sakit Jakarta.
Itu sekarang gimana ya?
Atau mungkin saya boleh minta nomor drivernya?
Pak, Pak, ini serius, Pak.
Saya boleh minta titik di mana ambulans itu?
Berada ya, Pak?
Tolong kirim ke saya.
Ya, baik.
Terima kasih.
Meskipun Pak Al lagi banyak pikiran saat ini.
Tapi tetap saya harus kasih tahu soal ini ke Pak Al.
Dan sekarang juga saya harus ke titik yang diinfokan pihak rumah sakit tadi.
Loh, Mbak Elsa?
Kok sendirian, Mbak?
Gue gak boleh nih kelihatan cemas.
Oke Elsa, lo harus tenang.
Belum pulang, Mbak.
Kan kemarin Mbak berangkatnya bareng.
Pulangnya juga harus bareng dong, Mbak.
Saya kira udah pulang loh Sienanya.
Soalnya di villa tiba-tiba dia nggak ada.
Makanya kan saya telepon kamu semalam.
Mbak Sienna memang belum pulang.
Bahkan sampai siang ini Mbak Sienna belum ada kabar.
Biasanya kalau Mbak Sienna pulang.
Pasti telepon saya buat nyalain AC.
Ya terus gimana ya?
Saya juga bingung dia ke mana ya sebenarnya.
Apa jangan-jangan Mbak Sienna pergi ya, Mbak?
Tapi nggak ngajak-ngajak Mbak Elsa.
Soalnya kan emang Sienna beberapa hari ini kan dia lagi kesel sama saya.
Ya udah deh, Mbak.
Kalau gitu saya ke kamar dulu ya, Mbak.
Di dapur ada mie instan nggak?
Kalau ada tolong bikinin ya.
Duh, gimana ya?
Waktu itu kan Mbak Sienna pernah ngomong sama saya.
Kalau Mbak Elsa minta apa-apa nggak usah diladenin.
Kenapa nggak dibolehin sama Sienna?
Udah tenang aja, Sienna udah izinin saya kok.
Makanya kan kemarin dia ikut saya.
Terus ketemu sama keluarga saya.
Ya udah deh kalau kayak gitu saya bikinin dulu ya, Mbak.
Mumpung Sienna nggak ada, aku coba masuk kali ya.
Ini pasti kuncinya sama mbak itu tuh.
Gimana ya cara ngambilnya?
Kenapa?
Saya juga kurang tahu, Pak.
Saya tadi lagi bawa pasien ini.
Terus tiba-tiba mobil saya dicegat, Pak.
Saya asisten dari Pak Aldebaran.
Suami dari Bu Andin.
Iya, saya tahu kalau bapak ini orang dari Bu Andin, Pak.
Kita tidak tahu, Pak.
saya juga tidak terlibat dalam urusan ini
Saya nggak menuduh Bapak.
Kenapa Bu Andin bisa dibawa sama orang yang gak dikenal?
Ya Pak, tadi kronologisnya itu saya dicegat.
Lalu pintu saya dibuka.
Saya langsung dihajar.
Terus saya bangun.
Saya lihat ke belakang.
Pasien sudah tidak ada, Pak.
Kayaknya dibius, Pak, sama orang yang nggak dikenal tadi, Pak.
Bel, Bel bangun, Bel.
Sebentar, saya coba telepon polisi.
Orang nggak dikenal.
Istri bos kamu gak akan selamat.
Dia akan pergi dari dunia ini.
Gak bisa telepon balik.
Ya, terima kasih banyak, Dok, ya.
Ya Allah, ini ada apa lagi sih?
Hei.
Semuanya udah beres, Bos.
Gimana kalau saya akan lapor ke
Polsek terdekat di sini.
Jangan, jangan, jangan. Jangan.
Jangan sampai berita ini bocor dulu ya.
Tadi soalnya ada nelfon saya dan mengancam saya.
Jangan sampai melapor ke siapa pun.
Halo Pak, selamat siang.
Ini barusan saya ditelepon.